Yang jualan cilok, nanti saya setor ke kamu, saya minta upah. Nanti upahnya itu yang akan bakal saya pakai buat bayar hutang ke kamu. Enggak. Kamu cari kerjaan lain aja. Kalau kerjaan lain, saya nggak tahu harus nyari ke mana. Orang yang mau ngelamar kerja, antriannya panjang. Terus udah gitu saya belum tentu.
Gagal mah belum, tapi Ubed juga nggak mau maju. Kenapa? Udah punya tunangan.

Waktu itu kamu ditolaknya gimana?
Ubed ngajak Dija nikah.
Kamu bilang kamu belum pacaran.
Kok udah ngajak nikah?
Tija pernah bilang.
Dia mah kamu pacaran.
Dulu nggak sesuai sama ajaran agama.
Kalau ada yang minta, dianya mau.
Terus ibunya setuju.
Berarti kamu gagal di tahap kedua.
Tahap kedua apa?
Kan tahap pertama kamu udah minta.
Tahap kedua Diza gak mau.
Mungkin waktu kamu minta, waktunya gak tepat.
Yang nggak tepat.
Tapi kegantengan Ubed yang gak tepat.
Iya juga sih.
Diza terlalu cantik buat kamu.
Emak itu sebetulnya mau ngedukung Ubed atau apa?
Nyuruh ngedeketin lagi.
Tapi ngejatuhin Ubed juga.
Kalau disuruh milih, emak milih Diza.
Tapi emak juga bisa ngerti.
Kalau Diza gak mau sama kamu.
Emak ngejatuhin Ubed lagi.
Emak mau nyuci.

masih belum pake pasok
Mau nodong ya?
Om berdua udah tua.
Masa nggak ngerti kalau nodong, mengambil milik orang atau hak orang lain secara paksa.
Itu melanggar hukum agama.
Melanggar hukum negara.
Mau di penjara?
Ya udah, jangan nodong.
Terus jadinya gimana?
Kata si teteh kerudung kita nggak boleh nodong.
Melanggar hukum agama.
Melanggar hukum negara.
Kita bisa masuk penjara.
Saya duduk ya.
Udah ketemu Saeb?
Kamu udah bilang mau keluar.
Dia ngasih ini.
Waktu itu, waktu saya sempat keluar cuma sehari.
Bos saeb nempel ini.
Ini dicabut lagi karena saya nggak jadi keluar.
Saeb tahu kalau saya mau ngelaporin dia ke polisi.
Itu urusan saya.
Kamu tahu, kalau saya ngelaporin Saeb ke polisi,
Terus Saeb ditangkap polisi.
Kamu masih ikut dia.
Kamu juga bakal ikut ditangkap polisi karena kamu bagian dari komplotan dia.
Kamu gak takut?
Bukan cuma takut.
Takut campur bingung.
Gak tahu harus gimana.
Coba, kebayang sama kamu gak?
Kalau saya keluar, terus ini nempel di mana mana.
Saya harus ketemu Saeb.
Tapi jangan bilang ke Saeb kalau saya ngasih.
Halo, kamu jualan nggak?
Iya, jualan. Kenapa gitu?
Saya di tempat kamu jualan.
Tapi kamunya nggak ada.
Kamu jualan di mana?
Yaudah, saya tunggu.
Kamu kemarin kenapa pulang duluan?
Terus saya telepon gak diangkat.
Saya.
Kirim message nggak dibales.
Kamu tahu nomor telepon saya dari siapa?
Yang ngasih nomor teleponnya minta supaya saya nggak ngasih tahu.
Kan yang mau kamu tolong itu kan Deden, bener nggak?
Mau pinjam uang lagi?
Kamu jangan nanya gitu.
Gak enak kedengerannya.
Mau bahas soal pengembalian uang kamu.
Saya barusan nelpon Saeb.
Mau ketemu, tapi dianya nggak mau.
Kalau dia lagi nggak ada di markas, dia biasanya lagi ada di mana?
Kak Ubed tahu tempat dia operasi?
Di angkot jurusan mana?
Saya mau ketemu.
Ada urusan apa?
Saya serius mau laporin dia ke polisi.
Tapi kalau dia mau ngebebasin anak buahnya keluar,
Saya nggak tahu dia biasanya di mana.
Saya juga nggak tahu wilayah operasinya di mana.
Udah lama gak ketemu.
Ya udah kalau nggak tahu mah.
Dia tadi nelpon saya.
Terus kalau kamu setuju.
Saya juga bakal gak ada waktu buat dia.
Pakai uang yang saya dapat dari kerjaan halal.
Saya nggak tahu harus kerja apa.
Tadi malam saya dapat ide yang tiada lain dan tiada bukan adalah.
Saya kerja jadi karyawan atau mitra kamu?
Saya aja yang jualan cilok.
Nanti saya setor ke kamu.
Saya minta upah.
Nanti upahnya itu yang akan bakal saya pakai buat bayar hutang ke kamu.
Kamu cari kerjaan lain aja.
Kalau kerjaan lain, saya nggak tahu harus nyari ke mana.
Orang yang mau ngelamar kerja, antriannya panjang.
Terus udah gitu saya belum tentu keterima.
Berapa lama kamu mau jualan?
berapa lama punya karyawan amiga
Sampai jumpa.
saat memungkinkan ikan laganya